Sekarang ini kamu sedang berada di alam gaib.
Alam persimpangan antara jalan menuju surga dan neraka.
Lalu, kenapa saya berada di alam ini?
Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkanku untuk mengajakmu ke jalan petunjuk yang telah engkau mohonkan kepadanya.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu, Allahu, Allahu, Allahu, Allahu.
Saya sudah bawa istri saya ini ke dokter, Pak Ustadz.
Tapi sampai saat sekarang dokter belum bisa memberikan analisa.
Sakit apa yang diderita oleh istri saya?
Saya benar-benar bingung, Pak Ustadz.
Saya nggak tahu apa yang harus saya lakukan lagi.
Bersabarlah, Pak Elbi.
Innallaha ma'as sabirin.
Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar.
Perbanyaklah doa dan zikir.
Untuk memohon pertolongan kepada Allah SWT.
Pak Ustadz, gimana ini? Ma, bangun.
Telah berpulang ke rahmatullah.
Ibu Elbi binti Mahmud.
Pada hari ini jam 10.15.
Jenazah disemayamkan di rumah duka.
Dan akan dikebumikan. Rabbana ya'lamu inna.
Untuk apa kamu datang kemari?
Kamu tidak pantas datang ke rumah saya.
Kamu dan anak kamu yang telah mengguna-guna istri saya.
Kamu tidak pantas ke sini. Sabar, Pak, sabar. Sabar.
Saya nggak nyangka, Pak, si Pak Hajar sampai berbuat bejat seperti itu, Pak.
Apalagi saya, hah, lewat depan rumah saya, tutur katanya manis, wajahnya polos seolah-olah tanpa dosa.
Tapi dia yang menyebabkan istri saya menderita seperti itu.
Dia yang telah mengguna-guna istri saya.
Kalau si Fajar ini kita biarkan tinggal di kampung ini, bukan tidak mungkin dia akan mengganggu istri-istri orang yang lain.
Gimana kalau si Fajar?
Kita usir aja, Pak, dari kampung kita ini.
Ada apa saudara-saudara datang ke sini?
Si Fajar telah melakukan perbuatan bejat kampung kita ini, Pak.
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
Harus dibayar.
Saudara-saudara jangan main hakim sendiri.
Apa yang saudara-saudara tuduhkan kepada Fajar belum tentu benar.
Buktinya Pak Kiai, dia telah memperkosa Bu.
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
Pak Haji.
Hajar.
Hati saudara-saudara sudah kerasukan iblis.
Sekarang lebih baik saudara pulang.
Percayakan masalah ini kepada saya.
Tidak.
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
tidak ada apa pak
Pokoknya
Sebagai umat beragama, kita jangan mudah termakan oleh hasut.
Al fitnatu asyaddu minal qatl.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Sekarang lebih baik saudara-saudara bubar.

Biar masalah ini saya yang menyelesaikan.

Ah,
Pak Haji.
Saya nggak.
kamu memperdayakan pendidik kepada saya
kamu memberikan semangat besar
Terima kasih.
pero maks gary kan
masih banyak yang berdadiangmaksi
apa yang bisa dilakukan dengan kekuatan saham yang mendapatkan

Allah sangat cinta terhadap orang yang bersabar.
Alhamdulillah, Allah telah menyelamatkan dan melindungi Fajar.
Perbanyaklah terus memohon pertolongan dan perlindungannya.
Sekarang sebaiknya masalah Fajar kita selesaikan bersama Pak LB.
Di mana saya ini? Di mana saya ini? Di mana saya ini?
Sekarang ini kamu sedang berada di alam gaib.
Alam persimpangan antara jalan menuju surga dan neraka.
Lalu, kenapa saya berada di alam ini?
Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkanku.
Untuk mengajakmu ke jalan petunjuk yang telah engkau mohonkan kepadanya.
Lihatlah, dia adalah orang yang tidak taat.
Orang yang tidak menghormati hidupnya.
Dan dia tidak menyayangi dirinya sendiri.
Itu Ibu Elbi?
Dia yang telah memfitnah.
Saya telah berbuat dosa pada Fajar dan ibu.
Oh, Bibi. Terima kasih.
coloh itu berlakunya sekarang
Kamu tidak.
Kesanggupannya. Saya
Tidak mengerti. Apa maksudmu?
Dan mendapatkan siksa dari dosa yang dikerjakan.
Perbuatan apa yang telah dilakukan oleh istri saya?
Dan dosa apa yang telah saya lakukan?
Istrimu dipanggil menghadap Allah.
Untuk mempertanggungjawabkan atas perbuatannya melakukan fitnah.
Setelah saya mohon petunjuk pada Allah.
Di dalam mimpi itu, saya bertemu dengan Bu Elbi.
Dan Bu Elbi memohon pertolongan pada saya.
Untuk menyampaikan maafnya pada Pak LB.
Atas kehilafannya selama ini.
Demikian juga dia mohon maaf pada Fajar.
Karena selama ini Bu Elbi telah memfitnahnya.
Itulah kekuasaan Allah.
Mudah-mudahan dengan demikian saya bisa lebih berhati-hati lagi.
Dalam menjalani hidup ini.
Kalau saya sudah menyinggung perasaan Bapak.
Karena saya telah menyampaikan pesan ini.
Saya khawatir kalau saya tidak sampaikan.
Ini akan menjadi hutang buat saya, Pak.
Justru saya yang harus minta maaf.
Sama ibu dan Dek Fajar.
Karena selama ini saya.
Saya sudah salah menuduh ibu dan Dek Fajar.
Padahal yang salah di sini adalah istri saya.
Saya sudah memaafkan bapak dan ibu.
Demikian juga dengan Fajar.
Sudah memaafkan Bapak.
Allah mengampuni dosanya.
Diberikan kelapangan di alam kubur sana.